Sukirno adalah salah satu dari 543 warga Jalan Bangkaraya korban kebakaran yang terjadi pada Senin 26 Desember 2019.
Api yang membesar sekitar pukul 8 malam tersebut menyebar dengan cepat.
Membakar rumah warga di 3 RT di RW 05 Kelurahan Pela Mampang, Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Sukirno pun kehilangan seluruh materi yang dimilikinya.
Termasuk rumah semi permanen dua lantai yang telah ia tempati sejak 1984. Nggak bisa ngomong. Itu boleh prihatin dari orang tua saya. Saya dibantu orang tua saya 250 ribu. Dari mertua saya 250 ribu. Saya diriin rumah tahun 84.
Kalau bisa nanti kita itu yang itu harapan bantu untuk membangun kembali untuk tempat tinggal.
Karena salah satu tempat tinggal adalah salah satu yang harus kita prioritaskan untuk keluarga terutama.
Kehilangan materi hingga ratusan juta rupiah juga dialami Sri Lestari.
Ibu dua anak ini tidak dapat menyelamatkan harta benda miliknya karena api menyebar sangat cepat.
Kini, ia pun hanya bisa pasrah dan mengungsi ke salah satu posko pengungsian bersama ratusan warga korban kebakaran lain.
Saya udah kurang lebih itu dari anak saya 12 tahun sampai 13 tahunan ya.
Kondisinya ya udah semuanya hancur aja.
Sejauh ini jumlah rumah warga yang terkena dampak masih dalam penghitungan.
Begitu pula penyebab kebakaran masih dalam proses penyelidikan.
Pasca kebakaran, ratusan warga telah mengungsi ke dua posko pengungsian.
Yang berada cukup dekat dengan lokasi kejadian.
Dan sebagian lain memilih mengungsi ke rumah kerabat.
Aparat setempat menyebut bantuan terus berdatangan bagi korban kebakaran.
Tetapi masih ada kekurangan bantuan yang sangat dibutuhkan warga dalam waktu dekat.
Saya berada di Masjid Jami Al-Aqwam yang menjadi salah satu lokasi pengungsian bagi para korban kebakaran di Jalan Bangkaraya.
Dan dapat Anda lihat sendiri bahwa saat ini kondisinya di pengungsian yang sebagian besar pengungsi terdiri dari perempuan dan juga anak-anak ini.
Untuk kebutuhan logistik ataupun juga obat-obatan bisa kita katakan sudah cukup terpenuhi.
Namun ternyata warga mengungkapkan bahwa masih membutuhkan bantuan berupa popok bayi.
Kemudian juga pakaian layak pakai dan peralatan higien atau higienitas untuk perempuan seperti pembalut dan juga pakaian dalam.
Dan sejauh ini penyebab kebakaran masih dalam proses penyelidikan, di mana jumlah rumah yang terbakar pun
Masih belum pasti jumlahnya, namun dari otoritas setempat menyebut sekitar kurang lebih 60 rumah yang menjadi korban terdampak dari peristiwa kebakaran yang terjadi malam tadi.
Sufini Tanjung, Windrianti Hawadis, Jakarta.